Berikutnya, pedangdut Abdul Sahid ditangkap polisi.
Jebolan pencarian bakat dangdut itu ditangkap karena diduga terlibat kasus tindak pidana perdagangan orang TPPO.
Pedangdut jebolan pencarian bakat dangdut Abdul Said ini ditangkap polisi karena diduga terlibat tindak pidana perdagangan orang atau TPPO ke Australia.
Saya ditangkap bersama dua orang rekannya karena telah menipu korban ratusan juta rupiah.
Berbekal nama artis dangdut, Sahid dan dua pelaku lainnya menjanjikan para korban ini dapat bekerja sebagai pemetik buah di Australia dengan iming-iming gaji 60 juta rupiah per bulan.
Namun setelah empat korbannya menyetor uang, para korban yang melapor ke polisi tidak juga berangkat ke Australia.
Meski sudah ditangkap, saudara, Said mengelak telah melakukan penipuan.
Atas perbuatannya, Said dan dua tersangka lainnya terancam paling singkat 15 tahun pidana penjara.
Ada peran, saya juga tidak bisnis di sini, melainkan orang Lombok minta tolong sama saya aja.
Jadi pure saya tidak bisnis di sini karena saya usahakan tiketing travel pariwisata.
Jadi peserta juga yang meminta itu dia udah tahu prosedurnya tidak sah ke sana.
Cuman dia melainkan peserta yang minta supaya diberangkat ke Australia, udah ada yang jemput dia.
Dia menjanjikan, menawarkan dan segala macam cara untuk meyakinkan bahwa dia memiliki koneksi ataupun kenalan di kedutaan Australia.
Sehingga korban ini percaya untuk bisa diberangkatkan ke Australia.
Ada korban dua orang yang dijanjikan untuk bisa diberangkatkan ke negara Australia.